Ya, saya tidak bisa menahan ibu jika ibu bersikeras.
Tapi nanti Ibu harus menandatangani surat penghentian rawat ini.
Karena rumah sakit tidak akan bertanggung jawab atas efek dihentikannya pengobatan ibu ini.
Eh bang, udah ketemu belum?
Yaudah lo laporan sama si bos.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Cari tang itu sampai dapat.
Kalau kalian gak dapet tang itu, saya gak akan bayar kalian.
Tangan Oma udah bisa digerakin.
Apa, Oma?
Laci mau dibuka.
Oh, kak.
Ah.

Loh, kok pintunya
Aku
aku ya dong
Oke, kalau semua sudah jelas.
Ya, kanker rahim.
Dan stadiumnya udah lanjut.
Bayu di atas sana juga pasti sedih banget.
Lihat Dewi jadi seperti ini.
Aku harus tolongin Dewi.
Masih ada satu jadwal meeting lagi.
Sama bagian HRD.
Kalau gitu kalian mulai duluan deh meetingnya.
Tapi agak telat dikit.
Kalau sampai Ibu Nisa telepon.
jangan bilang saya keluar ya
dan miriko lah
Aku
ramem omongi ibu
Aduh, susah banget ini. Kenapa sih kondisi aku belum juga membaik?

Kenapa kalian masuk ke rumah saya?
Apa yang kalian mau?
Wah.
Kalau sampai tangnya nggak ketemu juga, aku harus gimana ya?
Jadi kamu tanda tangan surat pernyataan ini yang menyatakan kalau aku berhak atas harta warisan Mas Bayu dan juga Abi.
Dia pasti mau diajak kerjasama kalau aku kasih iming-iming warisan.
Kamu. Dan aku juga beli vitamin supaya kamu lebih cepat sembuh. Nggak usah. Aku nggak bisa terima itu. Terima kasih. Oh iya.
Aku ini masih saudara kamu.
Atau nggak paling nggak kamu anggap aku teman lama kamu lah.